Sekarang kalian sudah resmi jadi suami istri dan sudah boleh tinggal serumah.
Iya, Pak Haji. Alhamdulillah.
Kali ini kalian menang.
Tapi itu tidak akan lama.
Kalian tidak akan bisa menghalangi niatku mengambil bocah-bocah itu.
Siluman itu tidak akan pernah berhenti.
Sampai keinginannya terpenuhi.
Saya tidak akan tunduk dengan kemauan siluman itu.
Apalagi harus mengorbankan nyawa murid-murid saya.